Polda Metro Jaya menangkap anggota Komite Eksekutif PSSI Johar Lee Eng terkait kasus dugaan pengaturan skor sepak bola nasional.
Dilansir cnnindonesia.com, Johar ditangkap di area kedatangan Bandara Halim Perdana Kusuma setelah tiba dari Solo, Jawa Tengah.
Johar kemudian dibawa ke Polda Metro Jaya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono telah membenarkan kabar ditangkapnya Johar Lee Eng terkait kasus dugaan pengaturan skor.
Selain itu, anggota Komite Eksekutif PSSI lainnya, Gusti Randa, juga membenarkan kabar ditangkapnya Johar Lin Eng.
Nama Johar Lee Eng, anggota Komite Eksekutif atau Exco PSSI yang ditangkap terkait kasus pengaturan skor.
Disebut oleh Bupati Banjarnegara Budi Sarwono dalam diskusi perihal mafia sepak bola.
Pernyataan Budi ditayangkan acara Mata Najwa di Trans 7 beberapa waktu lalu.
Dalam cuplikan wawancaranya dengan
Najwa Shihab, Budi mengatakan ada komunikasi antara Johar Lin Eng dengan anaknya Lasmi Indrayani.
Yang pada saat itu menjabat sebagai manajer tim Persibara Banjarnegara.
Budi mengatakan manajemen Persibara diharuskan menyetor 100 juta rupiah untuk memenangkan tiap pertandingan.
Kala itu Johar Lieng menjabat sebagai Asprov PSSI Jawa Tengah yang membawahi Persibara Banjarnegara.
Dalam wawancara tersebut Budi mengatakan.
Dana yang digelontorkan Persibara mencapai 1,3 miliar rupiah.
Dengan tanggung jawab saya sebagai bupati.
Saya menunjuk putri saya sebagai manajer Persibara.
Mbak Lasmi Indaryani.
Ini putri saya yang pertama.
Terus mulai kita dilantik.
Mulai Lasmi Indriani berhubungan dengan Ketua Asprop namanya Pak Johar Lin Eng. Johar Lin Eng, Bu.
Nah, beliau berhubungan, mulai kita berlatih.
Mulai ditawarin pemain sepak bola.
Mulai ditawarin pelatih.
Sampai mulai berlaga.
Alhamdulillah menang, menang, menang.
Pak, ini untuk kemenangan kita harus ngasih duit 100 juta.
Berlaga lagi, menang lagi, suruh kasih lagi 100 juta lagi.
Berkali-kali terus seperti itu sampai tinggal final.
Tingkat final, putri saya minta duit.
Bapak minta duit berapa?

untuk jadi tuan rumah
ini mungkin bagaimana intensif tersome aku
Juta gitu. Untuk